Mari, jangan malu-malu.
Keluar sebelum Binten meminum air jampi itu.
Kamu bisa terperangkap dalam tubuh Bintan.
Dan kau pun bisa membongkar rahasia kita semua.
Dengan ketampanan dan doa Kang Basir.
Akan menyembuhimu, kekasihku.
Apaan tuh, Toh?
Bukan aku yang kentut.
Mungkin setannya yang kentut.
Disedot oleh calon menantu kita.
Cinta Kang Basir.
Buat apa mencet-mencet kaki saya?
Saya sudah ada yang punya.
Hei, setan keluarlah!
Loh, kok kakak manggil aku setan?
Kang Basri lupa, aku ini kan calon istri kamu, Kang.
Kalau kakak sudah tidak suka lagi sama aku, tidak apa-apa, Kang.
Tapi jangan menghina aku.
Saya memang gadis desa, Kang, yang jelek.
Tapi saya bukan setan, Saminten anaknya Pak Karto.
Bara, kok gitu?
Tenang, Pak, sudah selesai dan sudah sembuh.
Baru sekali dikasih air minum jampe sama Nak Basir.
Basir, Basir, Basir.
Calon mantu bapak.
Bahwa Nak Basir bisa mengobati segala macam penyakit.
Yang dipengaruhi oleh setan, tuyul, genderuwo, dan jin.
Bukan begitu, Nawasir?
Benar, benar, benar, benar.
Aku mencium bau manusia.
Tapi di mana ada manusia di sini?
Aku tidak asing dengan wajah itu.
Yang akan menghentikan kejahatan.
aku akan the shifty
Aku.
Akan kembali untuk balas dendam padamu.
Kamu yang sudah mematahkan tanduk yang telah menjadi kebanggaanku.
Inilah saatnya untuk aku balas dendam, Surotani.
Jika dia mati begitu saja itu terlalu enak baginya.
Aku ingin dia lebih menderita.
Bahkan anak keturunannya pun harus menderita.
Kamu sudah menjanjikan pada Bopo. Mana bangsanya?
Bapak sudah lapar.
Kau memang pintar, Bestari.
Bopo sudah lapar.
Dia adalah Temenggung Surotani.
Dia yang telah menghancurkan kehormatanku.
Aku akan balas dendam padanya.
Balas dendam dengan cara yang sangat menyakitkan.
Bagaimana keadaannya, Bopo?
Apa Bopo bisa menyembuhkannya?
Keadaannya semakin lemah.
Dia banyak mengeluarkan darah.
Sepertinya ada benda asing di dalam tubuhnya.
Yang menyebabkan tubuhnya terus mengeluarkan darah.
Kalau gitu, Bopo harus cepat melakukan sesuatu.
sekarang kita harus melakukan sesuatu
Aku harus bisa melenyapkan pemuda laknat itu.
Siapa lagi kalau bukan dia?
Dia selalu saja menggagalkan semua rencanaku.
Aku punya rencana untuk melenyapkannya.
Minten yang bawa, Nak.
Berikan gelas ini pada Sembara.